Presiden terpilih Prabowo Subianto ingin menggagas Presidential Club atau Klub Presiden.
Tujuannya untuk mendapatkan masukan dari para presiden terdahulu.
Prabowo akan mengajak SBY, Megawati hingga Jokowi.
Jokowi bilang, forum silaturahmi Presidensial Club untuk mempertemukan presiden terpilih dengan para mantan presiden bisa digelar 2 hari sekali.
Soal apakah klub presiden akan digunakan sebagai ajang sumbang saran untuk presiden terpilih, Jokowi menyatakan hal itu hak presiden terpilih.
Kata Jokowi, kalau dimintai saran oleh presiden terpilih boleh saja mantan presiden memberi usul.
Tapi tak boleh memberi masukan kalau tak diminta.
Kabinet itu adalah 100%
Hak prerogatif presiden.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh presiden terpilih.
Jadi kalau minta saran dari Bu Mega gitu Kalau minta saran kan nggak apa-apa, kalau minta saran.
Tapi kalau nggak dimintai saran, ikut-ikutan nimbrung, nah itu yang nggak boleh.
Menanggapi rencana Prabowo membentuk klub presiden,
Politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu berpandangan,
Antara Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dan Prabowo tak ada kendala komunikasi.
Masinton menambahkan, tanpa klub presiden, Megawati Soekarno Putri pasti akan memberi saran jika diminta.
Pak Prabowo umpama begitu ya, setelah sebagai presiden nantinya secara definitif.
Beliau umpama pengen minta saran.
Atau meminta pendapat atau ingin berdiskusi dengan Bu Mega secara personal.
Begitu ya, ya pastilah diberikan sumbang saran apa segala macam.
Tapi kalau kemudian harus ketemu, duduk bersama sama.
Ini kan selalu di apa kan ya, dikesankan kalau udah duduk bersama itu persoalan bangsa ini selesai.
Kan tidak. Duduk bersama ini kan harus dengan satu kejujuran, ketulusan.
Menurut pengamat politik Made Supriatma, wacana klub presiden secara politik akan sulit dijalankan. Itu tidak.
Tetapi secara politik itu mungkin akan sulit sekali diwujudkan.
Banyak orang di Indonesia mengatakan bahwa ini seperti meniru di Amerika.
Saya belajar serius politik Amerika.
Tidak pernah ada yang namanya presidensial.
Orang seperti George Bush tidak akan pernah bisa bicara dengan Barack Obama.
Enggak, sama sekali enggak.
Check and balances ini untuk kemajuan kita.
Klub Presiden bertujuan agar Presiden terpilih Prabowo Subianto bisa mendapat masukan dari para presiden sebelumnya terkait masalah strategis kebangsaan.
Saat ini, apakah wacana klub presiden bisa terwujud?
Tim Liputan Kompas TV.
Klub Presiden atau Presidential Club yang digagas oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto bisa menjadi ajang silaturahmi presiden terpilih dengan presiden sebelumnya.
Lalu akankah gagasan ini menjadi solusi yang tepat untuk membangun negara ke depan?
Kami akan bahas bersama analis komunikasi politik.
Dari Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin.
Selamat pagi, Kang Radi. Siap.
Gimana nih Kang Ujang? Ada usulan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto untuk membentuk presidensial club atau klub presiden.
Ada Ibu Megawati Soekarno Putri, Pak Jokowi, lalu Pak SBY.
Ini apa analisis Anda sejauh ini soal usulan ini dulu?
Yang pertama tentu ajang silaturahmi.
Tadi seperti yang dikatakan oleh Kang Radi. Oke.
Yang kedua adalah ajang memberikan masukan ya berdasarkan pada pemikiran, gagasan dan pengalaman dari mantan mantan presiden kepada Pak Prabowo.
Itu sesuatu yang bagus karena bagaimanapun dalam konteks sejarah mantan mantan presiden punya tantangannya sendiri dalam membangun bangsa.
Nah, yang ketiga ini adalah ingin mempersatukan.
Mantan mantan presiden yang selama ini kan tidak harmonis.
Sudah saya sering katakan di Kompas TV begitu ya, bahwa Ibu Megawati dengan Pak SBY 5 kali pemilu.
Tambah lagi di 2024 ini Pak Bu Megawati dengan Pak Jokowi juga tidak akur.
Nah, paling tidak Pak Prabowo ingin menjadi bridging.
Islah, rekonsiliasi, mempersatukan hati hati yang terluka gitu.
Sehingga saya melihatnya itu sesuatu yang positif saja kalau itu bisa dieksekusi begitu, Kang Radi.
Ya, kalau dieksekusi akan sangat luar biasa.
Tapi ya itu tadi Kang Ujang sudah disinggung juga oleh Kang Ujang.
Ada kendala sebenarnya kan ketika saat ini hubungan Ibu Mega dengan Pak Jokowi tidak terlalu harmonis.
Lalu belum pulihnya juga hingga saat ini hubungan antara Pak SBY dan Ibu Mega begitu.
Jika nanti dalam satu forum itu ada mereka-mereka ini.
Para presiden sebelumnya ini.
Peran Prabowo di situ sebagai penengah.
Sebagai tadi yang disebut Kang Ujang sebagai jembatan begitu.
Ya, ada tahapan-tahapan sebenarnya untuk bisa membangun atau membentuk presidensial club ya.
Tahapan pertama yang harus dilakukan menurut saya islah dulu.
Karena kalau katakanlah dipaksakan satu wadah.
Mantan mantan presiden itu yang hatinya tercerai berai itu ya bersatu.
Maka ya suka tidak suka akan saling membelakangi.
Jadi akan menjadi tidak kondusif juga satu rumah itu.
Cenderung akan saling bermusuhan.
Nah, itu yang harus dilakukan adalah tahapan pertama.
Yaitu membangun islah rekonsiliasi antar sesama mantan presiden itu.
Ya saya percaya ya beliau-beliau tokoh bangsa dan berjiwa negarawan.
Sehingga ketika presidensial club itu apa namanya dieksekusi.
Maka hatinya sudah selesai semua.
Untuk sama-sama tadi membantu Prabowo dalam membangun bangsa ke depan.
Jadi kalau tanpa islah, tanpa rekonsiliasi, tanpa baik-baikan dulu agak sulit.
Tadi ya Pak Prabowo untuk membangun sebuah wadah presidensial club yang bagus.
Tetapi ketika hatinya masih terluka ya sulit untuk bisa disatukan.
Ya, kalau bicara soal sistem ketatanegaraan begitu.
Posisi klub presiden atau presidensial club ini sebenarnya ada di mana sih seharusnya?
Atau apakah ini akan berjalan efektif juga?
Karena kan ada juga yang namanya Dewan Pertimbangan Presiden untuk memberikan masukan-masukan kepada Presiden.
Ya, kalau kita lihat misalkan One Team Press, Dewan Pertimbangan Presiden.
Tapi memang isinya belum pernah ada mantan mantan presiden.
Ya bisa saja dimulai saat ini oleh Prabowo diisi one team press itu oleh mantan mantan presiden.
Atau tadi dengan formula presidensial club dalam sistem ketatanegaraan, ya tentu harus dibuat regulasi sendiri, aturan sendiri.
Dengan perpres kah atau dengan lain sebagainya.
Tetapi tadi yang saya lihat adalah tantangan terbesar bagi Pak Prabowo adalah menyatukan hati yang luka itu.
Dengan menjadi jembatan bridging pemersatu mantan mantan presiden.
Kalau itu bisa dilakukan, tentu Pak Prabowo menjadi pemimpin yang akan dikenang ya.
Mempersatukan tokoh tokoh bangsa, apa nama mantan mantan presiden itu.
Jadi saya melihatnya dalam konteks ketatanegaraan memang undang undangnya tidak mengatur.
Tetapi memang tadi bisa dibangun, bisa dibentuk apa ya regulasinya dengan ya peraturan oleh presiden lah kira-kira seperti.
Jadi yang dibangun komunikasi politiknya dulu yang sehat gitu ya.
Sekarang yang masih ada dispute ini komunikasi politik yang belum lancar antara sesama mantan presiden begitu.
Dan juga ini yang akan dibangun oleh Prabowo gitu kira-kira ya Kang Ujang ya.
Tetapi tadi apakah mau mantan mantan presidennya duduk dalam satu wadah, dalam satu tempat itu.
Nah, apakah memang formula baru ya dari Pak Prabowo itu bisa efektif atau tidak, bisa tereksekusi atau tidak, kita lihat saja.
Kalau boleh kita kasih advice nih buat Pak Prabowo, kira-kira bagaimana mengefektifkan komunikasi politik antara misalnya Ibu Mega dengan Pak Jokowi, lalu juga Ibu Mega dengan Pak SBY.
Atau bahkan juga Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Trisula mantan presiden ini juga bisa memberikan apa yang terbaik buat Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Nah, yang harus tahap awal yang harus dilakukan Prabowo terhadap hubungan yang kurang harmonis antara sesama mantan presiden ini bagaimana menurut Kang Ujang?
Sebelum menyatukan Pak SBY dengan Bu Mega, Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Nah, sampai hari ini kan juga Pak Prabowo belum bertemu dengan Megawati.
PDIP juga belum mengucapkan selamat.
Jadi yang paling penting tantangan pertama adalah apa?
Pendekatan personal yang memang tidak ada masalah antara Ibu Megawati dengan Pak Prabowo itu harus dilakukan dulu.
Jadi sebelum tadi menyatukan pihak lain gitu ya.
Menyatukan tadi Pak Prabowo dengan Ibu Megawati.
Karena saya melihat PDIP oke, Gerindra juga oke untuk bertemu.

Apa nama PDIP pun tadi mengakui kemenangan Prabowo Gibran.
Itu menjadi langkah yang baik ya untuk tadi menyatukan komponen komponen bangsa yang lain termasuk mantan mantan presiden itu.
Jadi yang harus dilakukan Prabowo tantangannya adalah tadi bertemu Megawati, bersilaturahmi untuk tadi membangun ya bahwa suka tidak suka, senang tidak senang, Megawati dan PDIP harus mengakui bahwa Prabowo adalah presiden terpilih.
Jadi ada dua tugas secara pribadi harus pendekatan kepada Megawati dan di saat yang sama juga harus tadi melakukan pendekatan untuk pihak yang lain.
Artinya untuk menyatukan antara Bu Mega dengan Pak SBY dan Pak Jokowi, kira-kira begitu.
Sampai sekarang kan sebenarnya banyak politisi dari PDI Perjuangan mengatakan tidak pernah ada masalah Ibu Megawati itu dengan Pak Prabowo.
Tapi hingga saat ini pertemuan juga belum terwujud antara Prabowo dengan Ibu Megawati.
Ya ini kan PDIP sedang dongkol ya, sedang marah kepada Pak Jokowi gitu.
Makanya itu berimbas kepada Pak Prabowo.
Walaupun Prabowo tidak masalah dengan Ibu Megawati.
Jadi itu sebenarnya yang menjadi pangkal dasar ya.
Yang kedua juga saya melihat kelihatannya PDIP sedang tarik ulur ya. Tidak.
Belum mengakui kemenangan Prabowo Gibran.
KPU jangan menetapkan dulu waktu itu.
Karena apa? Sedang mengajukan gugatan di PT UN.
Padahal gugatan di PT un juga bukan bagian daripada proses pemilu begitu.
Tapi apa pun itu harus kita hormati gitu ya.
Artinya masih ada langkah langkah kelihatan sikap sikap yang harus kita tunggu dari PDIP.
Bagaimana PDIP mengakui kemenangan Prabowo Gibran?
Tadi kalau sudah terbuka hatinya.
Makanya sebenarnya akan mudah soal waktu pertemuan Prabowo dengan Ibu Megawati tersebut.
Menurut Anda akan terwujud dalam waktu dekat nggak kira-kira, Kang Ujang?
Ya, saya melihatnya mungkin ada lobby-lobby tinggi ya.
Ya mudah-mudahan kita doakan dalam waktu dekat lah.
Gitu, prosesnya juga sudah finish.
Maka ya komponen bangsa harus bersatu.
Termasuk PDIP yang dianggap dirugikan begitu.
Balik lagi ke soal presidensial club nih Kang Ujang.
Kalau tadi kita bahas soal bagaimana kedudukannya di sistem ketatanegaraan kita.
Tapi saya juga ingin bertanya dalam sistem pemerintahan.
Ini kan tadi dibahas ya, Pak Jokowi bilang kalau ngasih advice ya boleh-boleh saja jika diminta.
Mengobok-obok atau ikut cawe-cawe dalam mengatur pemerintahan juga tidak boleh.
Nah, bagaimana regulasi yang tepat sebenarnya untuk secara politik betul?
Untuk melihat kedudukan presidensial club ini di pemerintahan?
Ya, sebenarnya tadi selain 3 poin yang saya sampaikan gitu ya.
Curah ide gagasan untuk Prabowo dari mantan-mantan presiden.
Lalu apa namanya ingin mempersatukan yang terbelah itu gitu.
Ada hal yang lain yang harus dilakukan Pak Prabowo.
Yang paling penting, yang paling mendasar sebenarnya ya.
Dalam konteks membangun apa membuat presidensial club itu baik.
Menempatkan posisi mantan mantan presiden di tempat yang mulia gitu.
Di tempat terhormat itu sebenarnya itu dulu.
Kalau itu terjadi ya maka akan happy mereka.
Tapi apakah presidensial club itu tempat mulia dan terhormat? Belum tentu gitu.
Karena belum tentu juga Ibu Mega mau gitu kan.
Selain kecuali islahnya sudah terjadi lebih dulu kan itu.
Jadi yang paling mendasar sebenarnya Pak Prabowo ingin mengatakan.
Bahwa tokoh tokoh bangsa tersebut, mantan mantan presiden tersebut.
Ditempatkan di tempat yang mulia, yang terhormat.
Untuk bisa tadi memberikan masukan kepada pemerintahan.
Menurut saya sesuatu yang bagus dan positif saja.
Artinya maksud Anda posisi yang mulia ini diakui begitu ya?
Seperti juga halnya Dewan Pertimbangan Presiden misalnya begitu ya?
Ya kan itu kan tinggal dibuat regulasinya saja gitu.
Dibuat regulasinya sehingga dalam sistem ketatanegaraan tidak merugikan begitu.
Menurut Anda jikapun ini terwujud begitu ya.
Mengimbangi ataupun juga memberikan masukan masukan.
Dan juga arahan kepada presiden terpilih nantinya.
Ini akan banyak manfaatnya.
Untuk sistem ketatanegaraan dan pemerintahan kita ke depan?
Kalau saya sih mengambilnya.
Tantangan terbesarnya bagaimana Pak Prabowo menyatukan hati hati yang luka.
Kalau itu sudah selesai nggak bisa juga itu.
Tidak akan efektif juga kalau hatinya masih luka.
Catatan saya itu intinya, Bang Radi.
Ya, intinya sih bagaimana hubungan yang lalu-lalu.
Dan ini perannya sebenarnya juga balik lagi.
Prabowo Subianto untuk kembali memperbaiki.
Komunikasi politik yang retak begitu ya.
Antara Megawati Soekarno Putri dengan Jokowi.
Antara Megawati Soekarnoputri juga dengan Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk kembali juga sama-sama memiliki rekonsiliasi total.
Terhadap Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Untuk menyokong pemerintahan 5 tahun ke depan.
Baik, terima kasih analis komunikasi politik.
Ujang Komarudin dari Universitas Al-Azhar.